Sebanyak 1.000 lebih guide atau pramuwisata bahasa Mandarin di Bali terancam kehilangan pekerjaan setelah merebaknya virus corona.
Sebagian mereka beralih profesi menjadi sopir lepas untuk mendapatkan penghasilan.
Himpunan Pramuwisata Indonesia Provinsi Bali mengklaim memiliki anggota sebanyak 1.300 orang.
Ini dikarenakan banyaknya wisatawan Tiongkok yang membatalkan liburannya ke Bali setelah merebak virus corona di Wuhan, Tiongkok.
Ketua HPI Bali menyebut sekitar 1.040 anggotanya kini telah kehilangan pekerjaan karena tidak adanya turis Tiongkok yang datang ke Bali.
Ia juga menyebut sebagian besar pramuwisata atau guide Mandarin ini kini beralih profesi sebagai sopir lepas dan ada pula yang memilih untuk pulang kampung.
Itu sangat berdampak sekali kepada anggota kami yang di lapangan.